Ya Allah, pada bau mukenanya. Ah, udah waktunya dicuci ini mah.
Genteng musola pada bocor. Kalau begitu mah atuh bukan.
Salahnya Kang Akbar. Kan bukan.
Wah, karpet eh.
Siga nama sudah kering.
Ari karpetnya mana?
Jangan-jangan ada yang nyuri, euy.
Tapi masa ada yang tega coba ngambil barang musola?
Tapi masa ada yang nyolong? Eh, Abah, Abah. Apa? Lihat karpet musola tidak? Ah, kan tadi kamu yang jemur.
Oh, ayo, ayo.
tanya lihat karpet yang dijemur di situ
Memangnya kenapa? Ini, itu kan karpet musola. Terus tadi saya jemur di situ, Akang sendiri lihat kan dijemur situ.
Tapi sekarang hilang, eh. Jadi kamu nuduh kita yang mencuri, ya?
Dasar nggak tahu terima kasih, udah dibeliin malah menuduh kami mencuri. Bukan. Kamu pikir karpet itu barang murah? Hah? Kamu mau ganti pakai apa? Pakai kepalamu? Maaf.
Pak Haji, saya janji akan mengganti karpet itu. Tapi saya minta waktu. Emang kapan kamu
Kita geledah aja rumahnya Pak Haji sekarang juga.
Saya tuh kan.
Alah, sok alim kamu.
Sudah, sudah. Semuanya tidak perlu khawatir.
Nanti malah bikin fitnah lagi.
Sekarang, yang penting Akbar sudah bersedia bertanggung jawab untuk mengganti itu karpet.
Jadi saya minta semuanya masalah ini tidak perlu diperpanjang lagi.
Karpet itu milik Allah.
Nanti pasti kita akan tahu siapa yang melakukan semua ini.
Pokoknya kamu mesti ganti itu karpet aku.
Karpet itu sudah bukan milik Kang Udin lagi.
Tapi sudah jadi milik musola.
Bukankah Kang Udin sendiri yang telah memberikannya untuk musola?
Kamu kok ada di sini? Kapan datang?
Bar, mungkin ini cobaan dari Allah.
Jadi kamu harus tabah.
Kadang kita berbuat baik saja masih diuji sama Allah.
Ya, anggap sajalah ini bagian dari hidup.
Tapi Akbar teh kesel, Ibu.
Akbar dituduh nyuri karpet.
Padahal kan Akbar juga ikhlas bersihin karpet itu.
Ibu tahu, Nak. Ibu tahu.
Tapi kamu harus sabar, jangan emosi.
Pasrah sama Allah, ya.
Kalau kaligrafi Akbar ada yang laku,
Uangnya buat beli karpet musola dulu ya, Bu ya.
Nih, nitip kunci musola buat si Abah.
Si Abahnya masih tidur, nanti ke sini katanya. Iya.
Suda we welang kamal solai jangan lolo pulang ha.
Orang yang mau beli lukisan kamu itu datang, ha?
Jangan takut, jangan khawatir atuh.
Dua lukisan kamu orang sudah Oe jual ah.
Ah. Ini kamu orang punya duit, ha?
Tapi tunggu dulu sebentar.
Dia orang besok mau ke sini lagi, mau pesan satu lukisan lagi.
Ini Lia.
Kebetulan kok di rumah saya lagi bikin kaligrafinya. Abah? Hah, si.
Musola. Makanya Siti ke sini teh mau nganterin kunci. Atuh dari tadi Abah ditungguin nggak kepas.
Asar. Ah, Abah teh ketiduran. Ini kuncinya, Mbah. Ayo, ayo. Eh, Bah, Siti sekalian sholat di sini ya.
Ya Allah, pada bau mukenanya. Ah, udah waktunya dicuci ini mah.
Siti, Akang tadi ke warung. Tong sieun, Siti. Akang tos jinak, nggak akan gigit, tidak. Akang tadi ke warung.
Tapi ternyata Siti tidak ada.
Sudah pulang.
Ari Siti betah tinggal di tempat seperti ini?
Anak kamu ke mana sih, Ti?
Sedang ke kota, Kang.
Ke kota? Kerja apa anakmu di kota?
Anak saya bantu-bantu saya di warung, sekalian ngurus musola.
Kalau ngurus musola, atuh uangnya saeutik atuh mulai sedikit ya.
Rizki itu udah ada yang ngatur.
Sebenarnya Akang ada urusan apa datang ke sini?
Saya malu sama tetangga, nanti mereka punya pikiran macam-macam.
Jadi takut Akang ke sini.
Bukan begitu, Kang.
Jadi fitnah tetangga.
Ya sudah, sekarang.
Akang mau to the point.

Siti mau nggak jadi istri Akang?
Akang mah serius.
Kunaon diam?
Walaupun Siti janda.
Siti masih terlihat cantik.
tapi saya mau tanya
Nanti cocok sekali bersanding dengan Akang yang duda.
Duda kaya, keren lagi.
Pasangan kita seperti pasangan Sangkuriang.
Jangan malu-malu ya.
Sudah Akang bilang.
Kalau Siti mau menerima tawaranku.
Siti bebas, tidak usah bayar hutang.
Bisa menerima tawaran Akang. Tidak hanya itu atuh Siti. Sok Siti mau apa? Mau mobil?